Ia dilengkapi berbagai fasilitas mulai dari pijat refleksi, ruang pemeriksaan kesehatan, hingga ruang karaoke.
Sebuah area istirahat di Jembatan Timbang Mojokerto benar-benar memanjakan pemudik.
Terlebih semua fasilitas ini bisa dinikmati pemudik secara gratis.
Bagaimana suasana rest area ini? Berikut liputannya. Bagi para pemudik yang akan pulang kampung, saat melewati jalur nasional di Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto, tidak ada salahnya.
Mencoba untuk beristirahat sebentar sambil menikmati fasilitas yang ada di Rest Area Polres Mojokerto. Rest Area Polres Mojokerto yang ada di Jembatan Timbang Trowulan Mojokerto ini.
Menyediakan berbagai fasilitas yang bisa dinikmati oleh para pemudik.
Fasilitas tersebut di antaranya kursi pijat, ruang pemeriksaan kesehatan, tempat bermain anak-anak, ruang karaoke, hingga dapur untuk memasak mie instan dan kopi.
Rencananya dari Surabaya mau ke Trenggalek.
Karena capek-capek ada rest area pos pelayanan Polres Mojokerto, akhirnya mampir.
Capek-capeknya hilang ya.
Enteng. Jadi kepala awalnya pusing itu akhirnya nggak pusing.
Semua fasilitas yang ada di rest area Polres Mojokerto ini bisa dinikmati pemudik secara gratis, termasuk mie instan dan kopi yang disediakan saat sahur dan buka puasa.
Jadi mulai arus mudik dan nanti kembalinya juga sama.
Hari saudara-saudara kita yang perjalanan jauh bisa menikmati rest area yang ada di jembatan.
Fasilitas komplit yang ada di rest area ini sengaja dihadirkan karena jajaran Polres Mojokerto ingin memberikan pelayanan prima kepada masyarakat yang mudik Lebaran.
Sehingga para pemudik bisa nyaman dan aman saat melakukan perjalanan, terutama saat melintas di wilayah hukum Polres Mojokerto.
Agung Wibowo, Mojokerto.